Lo yang ngerjain. Kata siapa? Paling juga hak lo yang jalan-jalan. Ih, lo tuh stupid banget sih. Mana bisa high heels jalan-jalan. Lo kenapa sih? Lo tuh jahat banget sama gue.
Siapa yang jahat sama lo?
Lo juga suka ngerjain gue.
Main peluk-peluk aja.
Ngambil kesempatan dalam kesempitan.
Nggak boleh tahu.
Udah deh, mending sekarang lo minggir.
Karena gue itu sama Karangga.
Mau ke kantor, Karangga mau nganterin gue.
Enggak, jangan tinggalin.
Aku sendiri ya.
Ra, kan cowok itu udah pergi.
Sekarang kamu aman.
Aku anterin Opi dulu ya.
Ada Laura.
Aku pergi dulu ya.
Aku bakal balas kamu.
Ngopi ya? Lama banget sih makanannya.
Udah lapar.
nih dateng lah
Kak Opi masak spesial loh hari ini.
Tumben-tumbenan Kak Opi masak telur balado.
Biasanya didadar, terus dibagi 7.
Yaudah, sekarang kita makan yuk.
Yaudah kita sama-sama ya sekarang ya.
Everyone, lihat aku bawa apa.
Aku punya something special buat kamu.
Sop buntut kesukaan kamu, dijamin delicious.
Waduh, kayaknya enak tuh.
Jadi lapar nih.
Of course. Yuk kita makan bareng-bareng.
Ya, loh. Terus telur balado diapain?
Level.
Masa setiap hari makan telur?
Nanti bisulan loh.
Rangga, aku suapin ya.
Enggak, kamu suapin aku juga dong.
Bukan belain, tapi aku jaga.
Itu dong, Ra. Ih, kamu tuh kenapa sih?
Aku tuh mau kasih tau Opi yang sebenarnya aku pengen selalu sama kamu.
Ini semua gara-gara bule manja itu.
Rangga, tunggu. Rangga, terus aku mau bawa makan apa?
Terserah kamu aja, Ra.
Kok patah sebelah sih?
Eh, ini pasti kerjaan lo kan?
Eh, gak usah nuduh deh.
Eh, gua tuh bukan nuduh.
Jelas-jelas lo yang ngerjain.
Paling juga hak lo yang jalan-jalan.
Ih, lo tuh stupid banget sih.
Kenapa sih?
Lo tuh jahat banget sama gue.
Lo juga suka ngerjain gue.
Lo yang jahat.
Lo yang jahat.
Eh, berantem sih.
Sekarang aku gimana?
Masa aku pulangnya pakai high heels yang rusak?
Ya nyeker lah.
Emangnya gue ayam apa nyeker-nyeker?
Tuh Rangga, lihat tuh adek kamu.
Jahat sama aku, sukanya lihat aku menderita, sengsara.
Pi, udah dong, Pi.
Ya udah, Kakak nganter Laura dulu ya.
Loh, kok nganterin Laura sih?
Tadi kan Karangga sendiri udah janji sama Opi.
Mau bantuin Opi bikin PR.
Janji itu adalah utang, Kak.
kamu bisa pulang sendiri kan
Semua orang di sini nyebelin banget deh.
Apalagi lo, tau gak? Seneng. Makan nih.
Syukurin tuh Laura.
Akhirnya Karangga belain gue juga.
Dan Laura pulangnya nyeker.
Tapi kasihan juga sih Karangga.
Gue tahu pasti dia tertekan.
Tapi daripada dia nganterin Laura.
Gue yang gak rela.
Ini betul-betul kejutan, Pak.
Saya tidak pernah menyangka, Pak.
Daddy punya kejutan buat kamu.
Kabar gembira.
Daddy mau ajak ke shopping.
Mau beliin aku mobil baru?
Pikiran kamu tuh selalu mobil mewah.
Jalan-jalan ke luar negeri.
Bukan itu semua.
Tapi Daddy punya kabar gembira yang bakal bikin kamu senang.
Kamu kenalkan sama Pak Sultan.
Nah, Pak Sultan ini ternyata adalah pamannya Rangga dan Opi.
Jadi semenjak kecelakaan 10 tahun yang lalu,
Pak Sultan sudah berusaha mencari Rangga dan Opi ke mana-mana.
Akhirnya ketemu juga.
Ya, Pak ya.
Nah, kemudian yang namanya Pak Fadil itu.
Ternyata adalah ayah dari Rangga dan Opi.
Pak Fadil itu adalah sahabat Daddy sejak lama.
Jadi Dedi itu sudah mengenal Rangga dan Opi sejak mereka masih bayi.
Wah, kalau Daddy sudah menganggap mereka itu seperti anak Daddy sendiri loh.
Dan Pak Ronald juga masih ingat kan?
Pak Fadil mengadopsi Opi dari panti asuhan.
Karena dia kasihan melihat Opi yang masih bayi sudah ditinggal kedua orang tuanya.
Opi itu memang diadopsi ya.
Tapi Laura, yang namanya Opi walaupun anak adopsi.
Sampai menganggap Opi itu seperti anak kandungnya sendiri.
Pokoknya apa pun dibelikan.
Dan bahkan ketika kamu masih kecil, kamu tuh temenan sama Opi.
Kamu suka main bersama.
Kadang-kadang Opi nginep di rumah kita.
Kamu nginep di rumah Opi.
Dan Laura, kamu itu dulu sama Opi suka main bareng.
Walaupun akhirnya suka cakar-cakar.
Daddy! Jadi Opi itu bukan adik kandungnya Rangga? Bukan.
Oh my gosh. Tapi mereka tahu nggak?

Kenapa sih kamu nggak baikan aja sama Laura?
Kamu tahu kan kalau kita musuhan lebih dari 3 hari itu dosa.
Udahlah, Kak.
Mau Laura itu musuhnya Opi kayak Laura itu temennya Opi.
Dia itu tetap nyebelin.
Kalau kamu temenan itu.
Kalau kalian kayak gini terus,
Kalian akan musuhan sampai nenek-nenek.
Nggak rugi ini opinya.
Kok gitu sih?
Udahlah, Kak.
Kenapa sih mesti bahas Laura mulu?
Ya udah, jangan cemberut.
Loh, kok kamu ke sini?
Emang nggak sekolah?
Nih, aku tuh bangunnya cepet.
Jadi aku iseng pengen ke sini, pengen ketemu kamu.
Makanya kamu anterin aku ke depan dulu ya.
Kita bilang aja sama supir aku.
Kita ada apa gitu?
Tapi kita tuntun aja sepedanya.
Biar kita bisa ngobrol lebih lama, oke?
Pi, kakak anterin dulu ya.
oke sampai jumpa lagi
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
sampai jumpa lagi
Sampai jumpa.